Oke, udah pakai sunscreen gitu ya. Dan kita akan masih tetap membahas soal bahaya sinar UV terhadap kesehatan kulit.
Sudah bergabung bersama kami di studio, dokter spesialis dermatologi, virologi, dan estetika Ratna Komala Dewi.
Iya, selamat pagi menuju.
Mungkin langsung aja kita tanya-tanya kali ya ke Dokter Ratna.
Mungkin sebenarnya kan kita tahu ya, sinar matahari yang membahayakan untuk kulit kita itu adalah ultraviolet.
Dan kita tahu ada UVA dan UVB.
Boleh diberitahu dulu nggak sih sebenarnya bedanya apa sih, dok?
Ya, sebetulnya travel itu ada tiga ya.
Ada UVA, UVB, dan UVC.
Nah, namun yang sampai ke bumi ini, sampai ke kulit kita adalah UVA dan UVB.
Nah, kita dari panjang gelombangnya.
Ultraviolet A itu panjang gelombangnya itu yang paling panjang sehingga dia masuk ke dermis atau dalam kulit kita.
Itu sekitar dari 315 sampai 400 nanometer.
Jadi dia tuh langsung.
Masuk ke dalam dermis atau bagian tengah.
Nah, kalau UVB itu panjang gelombangnya di bawahnya dari UVA.
Nah, itu panjang gelombangnya sekitar dari 280 sampai 325 nanometer.
Dia sampai di atas permukaan kulit kita.
Nah, kalau UVC itu perbedaannya.
Nah, dia tuh panjang gelombang pendek.
Dari 100 sampai 280 nanometer.
Sehingga dia tidak masuk karena kita juga ada ozon ya yang melapisi. Nah,
Tapi kan ozon sekarang ini kan juga udah mulai bolong ya.
Jadi nah itu juga ditakutkan lagi.
Bisa masuk ke dalam permukaan bumi kita ini.
Kalau bicara soal yang UV tadi kan ada indeksnya nih.
Kita kalau bicara dilihat di HP.
Wah, UV indeksnya lagi tinggi nih hari ini.
Sebenarnya untuk kadarnya seperti apa yang bisa ditoleransi oleh kulit manusia?
Nah ya itu lagi kan kita kan memang harus waspada ya.
Karena dari indeks tersebut ya kita ada parameter, ada namanya spektrofotometri.
Seperti itu yang kita bisa ini.
Nah, namun kita sebagai untuk penggunaan sehari-hari.
Kita juga harus.
Waspada dengan UVA itu karena juga membuat pertama tuh aging ya.
Penuaan dini gitu, aging yang paling utama dari UVA.
Nah, kalau UVB itu kena sunburn.
Lebih ke terbakar seperti itu.
Harus diwaspadai.
Nah, untuk itu memang diperlukannya itu yang tabir surya gitu.
Untuk kita supaya kita nggak perlu mengukur lagi itu indeksnya.
Tapi kita harus proteksi gitu terhadap UV dan UVB.
Apalagi yang tadi sepanjang tahun.
Sebenarnya bukan cuma sekarang.
Sekarang ini aja sangat.
Tahun Indonesia memang panas begitu. Ya,
Kita negara tropis ya.
Dan di ini khatulistiwa seperti itu.
Tadi kan kita juga sudah lihat ya liputannya Lia gitu kan.
Tentang pemakaian sunscreen atau tabir surya.
Ya, Nah, sebenarnya selain sunscreen atau tabir surya,
Apalagi sih yang harus kita mungkin gunakan untuk melindungi dari sinar UV ini, dok?
Nah, mungkin kita bedakan dulu ya.
Namanya tabir surya itu kan ada dua ya.
Boleh pakai sunscreen, boleh pakai sunblock gitu.
Nah, kalau misalnya sunblock itu yang benar-benar dia melindungi kulit kita.
Jadi memblocking ya.
Jadi sehingga terpantul gitu matahari ya secara refleksi.
Sehingga tidak masuk ke kulit kita.
Nah, kalau sunscreen itu masih ada yang terserap di kulit kita gitu.
Namun kalau untuk misalnya kita make up sehari-hari seperti ini memang lebih bagus pakai sunscreen.
Karena kan dia lebih ringan, dia lebih light, lebih nempel.
Dan kalau misalnya ada tambahan.
Misalnya mau tambahin foundation atau makeup base lainnya itu lebih nempel.
Kalau sunblock itu kan benar-benar ngeblocking.
Jadi kadang-kadang tuh terlalu pekat ya.
Nah, itu mungkin bisa untuk berenang ya.
Karena kan sunblock itu kita lebih ke water resistant gitu.
Yang lebih ke tahan air.
Misalnya di apa namanya tabir surya atau sunscreen atau sunblock tadi ada istilah SPF.
Nah, itu bagaimana kita memahami SPF SPF itu yang ada angka-angka biasanya 30,
Itu mana yang harus kita pakai pada saat apa gitu, dok?
Bisa penjelasannya enggak? Nah, ya.
SPF itu kan yang untuk sun protecting factor terhadap sinar UVB.
Nah, ada juga sebagai pelindungan kulit kita terhadap sinar UVA.
Kan kita suka lihat tuh ya.
Ya, itu untuk perlindungan terhadap UVA.
Nah, itu memang harus ada dua-duanya nih dalam produknya itu tersebut.
Nah, untuk nilai-nilai tersebut.
Nah, untuk sehari-hari seperti kita mungkin dalam studio aja nggak terpapar keluar.
Ya, 50 biasanya sering terpapar sinar matahari.
Nah, untuk mengetahui ketahanannya ya.
Itu kan lebih ke ketahanan terhadap matahari.
Nah, misalnya nih untuk SPF 30 ya.
Kita kalikan dari 10 menit yang terpapar itu sudah merah gitu ya.
Nah, 30 kali 10 menit itu 300 ya, 300.
Menit itu dibagi 60 menit.
Nah, ketara berarti 5 jam gitu.
Untuk pengulangan lagi seperti itu.
Jadi harus tetap di reapply ya.
Jadi namanya kalau udah 5 jam pakai lagi.
Maka kena kan.
Karena lebih kalau pakai sunscreen sehari-hari itu kan lebih yang ringan ya.
Kalau pakai sunblock yang water resistant gitu.
Nah, mungkin kan kalau itu buat orang-orang yang bekerjanya itu di dalam ruangan hanya butuh SPF 30.
Tapi kalau misalnya untuk yang di outdoor itu butuh lebih dari
Nah, itu dibagi.
Jadi kan ketahanan sudah 8 jam kurang lebih.
Tapi tetap aja harus di touch up lagi gitu.
Nah, kalau misalnya nih untuk orang-orang yang bekerjanya di luar ruangan.
Lalu sudah terkena sinar matahari itu cukup lama.
Apa sih yang harus dilakukan gitu ya?
Dan mereka lupa nih pakai sunscreen gitu.
Preventifnya apa nih, Dok?
Ya kalau cepat-cepat ya harus ya ini.
Kan seperti kena sunburn itu kan juga membahayakan juga ya.
Karena kan itu kan eritema atau kemerahan ya.
Perih gitu juga kan.
Saya pun juga pernah.
Padahal saya udah pakai sunscreen ketika saya arung jeram gitu ya.
Pernah di suatu tempat di Filipina.
Padahal saya udah pakai sunscreen gitu ya.
Tapi tetap aja kemerahan.
Nah, itu kita harus memang punya.
Preventif seperti kita punya salep yang khusus ya.
Salep yang untuk langsung mereduce gitu ya.
Seperti yang steroid juga bisa.
Atau yang ringan-ringan misalnya gel dari aloe vera atau lidah buaya.
Seperti itu gitu.
Tetap kita harus ini.
Dan jangan juga langsung kita cepat-cepat pakai.
Dingin atau RS itu jangan.
Oke, justru nggak boleh.
Ya, nanti misalnya perlu waktu kan adaptasi dulu.
Gitu seperti itu. Kalau langsung kenapa tuh, Dok?
Ada efek juga kan dari panas ke ini kan juga kita harus ada.
Terlalu ekstrim ya.
Terlalu ekstrim seperti itu juga.
Kan tadi udah harus pakai sunscreen.
Dan juga di reply.
Ada yang 5 jam sekali tadi ya kan.
Kalau bisa kalau udah kena air wudhu di reapply lagi gitu.
Terus kalau misalnya itu kan bahayanya tadi sempat disinggung.
Yang paling bahaya itu kanker gitu.
Kita kalau udah nyebut kanker, wah.
Wah, gitu kan.
Seberapa berpengaruh sih?
Terkena matahari lalu langsung kanker gitu.
Atau ada punya jangka waktu gimana, Dok, menjelaskannya?
Ada beberapa waktu ya.
Misalnya memang ada pekerjaan-pekerjaan yang maaf seperti.
Tukang becak gitu ya, petani.
Atau yang tukang-tukang yang sering kena matahari itu kan.
Di jalanan bawa polisi gitu.
Ya, seperti polisi.
Mungkin tukang sapu jalanan gitu kan.
Kadang-kadang kan mereka laki-laki suka nggak aware ya.
Gitu kan, suka cuek gitu kan.
Nah, itu juga membahayakan juga.
Karena paparan sinar matahari yang terus-menerus, UVA dan UVB yang terus-menerus bisa menjadikan kanker kulit juga.
Gitu. Seberapa cepat efeknya itu, Dok, yang kita akan rasakan?
Ya, proses ya.
Tapi kalau misalnya kayak polisi kan ada topinya gitu ya.
Kalau yang lain itu masih ada perlindungan lah ya, topi, kacamata gitu masih ada.
Tapi kadang benar-benar langsung itu tuh yang itu sekitar ya 4 sampai 5 tahun itu bisa terjadi.
Nah, yang paling sering itu adalah negara Australia.
Tuh sering banget itu.
Karena kan memang negara Australia itu kan memang harusnya untuk suku aborigin.
Di mana kan pigmennya berbeda.
Lalu yang hidup di sana tidak ya? Tahan matahari. Nah, sekarang Kaukasia, sekarang orang-orang Kaukasian.
Nah, paling sering itu hampir ya, saya sering ke kongres di luar negeri gitu ya, sering ketemu juga teman-teman saya yang itu dermatologis juga itu juga pernah mengalami karsinoma sel basal gitu pada wajahnya.
Karena memang paparan matahari di sana yang memang tidak kuat untuk orang-orang sel khas Kaukasia.
Iya, jadi mereka tinggal di tempat yang seharusnya untuk kulit yang lebih tahan pada matahari.
Makanya saya suka aneh, kenapa tuh?
Ada jahitan gitu kan.
Ya, kemarin saya habis operasi, saya kena karsinoma sel basal gitu ya.
Itu kan nama kankernya ya.
Nah, itu di sana udah umum sih kalau misalnya itu.
Apa sih, Dok, kalau misalnya untuk kanker kulit akibat sinar UV itu?
Nah, seperti tai lalat ya, seperti hitam gitu ya.
Terus warnanya juga ada perubahan warnanya juga ya.
Makin lama membesar.
Kadang-kadang kalau ini suka berdarah gitu.
Itu lebih khasnya.
Itu akan ke semua tubuh apa ke bagian kulit yang memang sering terpapar?
Jadi lebih banyak di wajah.
Pada kaum laki-laki yang lebih sering ya, itu banyak sekali di daerah pipi gitu ya.
Lama-lama kecil-kecil kecil dipikir tai lalat biasa gitu.
Makin lama udah gede, nggak keroak gitu.
Udah berubah deh pokoknya, apa, daripada bentuknya, perubahan warnanya gitu.
Jadi awalnya kayak flek gitu apa gimana?
Memang lama-lama kan ringan ya.
Tumor ringan yang dinamakan keratosis seboroik ya.
Itu yang merupakan aging yang pertama kali muncul gitu.
Karena paparan sinar matahari.
Lama-lama kalau misalnya menjadi
Kanker memang membesar seperti itu.
Diameter juga membesar, bentuknya juga udah berubah, warnanya berubah gitu.
Udah lama-lama sudah mengganggu kan.
Oke, artinya itu kalau misalnya sudah ditemukan hal seperti itu.
Langsung ada tindakannya, Dok, ya, langsung.
Langsung konsultasi ke dokter dan diberi tindakan sesuai dengan apa yang dialami agar tidak menyebar begitu ya, dok.
Dan semoga tidak terjadi gitu.
Jadi kita harus pakai sunscreen.
Gitu kan. Preventif dulu. Preventif
Jangan sampai sakit.
Itu perlu diwaspadai banget ya gitu.
Apalagi kan cuaca panas seperti ini.
Itu memang wajib.
Itu hukumnya pokoknya.
Ke mana pun bawa deh.
Ini walaupun seru ya sebenarnya.
Masih banyak yang mau ditanyain sebenarnya.
Kanker mungkin takut juga kita keriput segala macem gitu kan.
Mungkin nanti kita lanjutkan lagi.
Setelah ini. Setelah ini ya.
Setelah dari studio.
Terima kasih ya, dokter.
Sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Today.
Sudah berbagi ilmu tentang kesehatan kesehatan kulit.
Terutama akibat sinar UV.
Terima kasih, Dok.